Kita ke informasi lainnya dan kita akan mengupdate hasil putusan sidang banding kasus etik Ferdy Sambo.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama.
Dito, selamat siang. Apakah betul permohonan banding Irjen Ferdy Sambo ditolak?
Ya, halo, selamat siang Elvira. Memang dapat kami konfirmasikan bahwa sidang banding yang telah diajukan oleh Irjen Pol Ferdy Sambo.
Yang saat ini merupakan perwira tinggi dari Yanma Polri.
Tadi sudah dibacakan hasil keputusannya oleh perangkat sidang yang dipimpin oleh Komjen Agung Budi Marioto.
Dan dinyatakan ada dua keputusan dinyatakan bahwa yang pertama adalah menolak permohonan banding yang telah diajukan oleh Ferdy Sambo.
Terus yang kedua adalah menguatkan putusan sidang Komisi Kode Etik Polri bernomor NT garis miring 70.
Garis miring angka Romawi 8 garis miring 2022 yang tertanggal pada tanggal 28 Agustus 2022.
Yang tersebut terus kemudian akhirnya memberikan sanksi etika berupa perbuatan pelaku dianggap adalah pelanggaran.
Yang perilaku yang pelanggar dijatuhkan sebagai perbuatan tercela.
Selain itu juga ada sanksi administratif yaitu PTDH atau pemberhentian tidak dengan hormat.
Atau alias pemecatan dengan tidak terhormat kepada Ferdy Sambo.
Nah, hal ini juga merupakan keputusan final sehingga terkait hal ini Ferdy Sambo tidak
Lagi memiliki upaya untuk mengajukan banding atau kasasi atau lain karena memang putusan ini sudah bersifat final.
Dan akan langsung ditindaklanjuti oleh asisten sumber daya manusia Polri secara administrasi.
Di mana memang pemberhentian atau pemecatan atau pemberhentian tidak dengan hormat tersebut.
Akan diupayakan untuk memiliki waktu sekitar lebih 5 hari kerja untuk diupayakan.
Adapun juga karena keputusan ini tidak akan ada seremoni.
Ferdy Sambo akan hanya diberikan surat, dia telah dipecat atau telah diberhentikan.
Secara tidak terhormat, terus kemudian gajinya tidak akan diterima lagi.
Dia tidak akan menerima pensiun dan namanya akan tercatat dalam sejarah Polri.
Sebagai orang yang telah melakukan perbuatan tercela, melakukan obstruction of justice.
Telah melakukan pelanggaran hukum meskipun dia adalah aparat hukum.
Baik, Dito, jadi bisa dipastikan ini adalah keputusan final, keputusan terakhir.
Ferdy Sambo dipecat dari kepolisian.
Bagaimana dengan sejumlah perwira lainnya yang mengajukan banding?
Apakah sudah dijadwalkan kapan akan diumumkan?
Hasil permohonan bandingnya?
Ya, terkait hal itu, Elvira, memang tadi sempat kami bertanya kepada Kepala Divisi Humas Mabes Polri, yaitu Irjen Pol Dedi Prasetyo, sekira 5 menit sesudah tadi pembacaan hasil keputusan sidang banding tersebut. Tadi Dedi Prasetyo sendiri ketika ditanya kapan nanti sidang-sidang banding selanjutnya, memang belum bisa memberikan konfirmasi karena masih menunggu informasi dari Komisi Banding KEPP itu sendiri, sehingga memang kami belum mendapatkan informasi kapan akan dilakukan banding tersebut.
memang kita ketahui sejumlah pihak sudah melakukan banding
Tapi memang ada sejumlah pihak juga yang terkait dalam obstruction of justice.
Atau yang sudah menjadi tersangka obstruction of justice.
Mereka masih juga menunggu giliran untuk menjalani sidang KAEPP.
Mungkin barangkali akan difokuskan kepada sidang tersebut.
Tapi bisa juga untuk sidang banding yang mengingat bahwa sidang banding sendiri.
Memang memiliki waktu sekitar 21 hari setelah keputusan dijatuhkan.
Untuk harus dapat segera.
Dilaksanakan sebelum akhirnya kadaluarsa.
Baik, langsung dari Mabes Polri, Arya Dita Utama.
Terima kasih informasi Anda siang ini.